Hingga Senin malam, sejumlah perwakilan ahli waris masih bertahan dan menduduki ruas pintu keluar dan masuk tol Cimanggis Cibitung.
Atau Tol Jatikarya 2 dan Tol Jatikarya 1 Bekasi, Jawa Barat.
Selain menutup akses jalan tol, mereka juga berbuka puasa bersama dan sholat tarawih.
Salah satu perwakilan ahli waris mengancam akan terus menduduki jalan tol tersebut jika ganti rugi lahan belum juga dibayarkan.
Jangan salahkan kami menduduki tanah kami.
Karena kami bukan ingin mengganggu fasilitas negara atau fasilitas umum.
Kami hanya ingin hak kami dibayar.
Berikan keadilan kepada kami.
Berikan hak kami agar kami bisa tenang.
Agar orang tua kami yang sudah meninggal mengharapkan haknya bisa tenang. Tak pelak, aksi pemblokiran jalan tol yang dilakukan sejak Senin siang ini.
Masuk ke dalam tol Cimanggis menuju tol Jagorawi mengalami kemacetan dan harus memutar balik. Salah satu pengguna tol.
Mengaku dirugikan dengan keadaan ini.
Akibat kejadian tersebut, jalan raya alternatif Cibubur juga mengalami kemacetan.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.